Lu pada lihat si Indri nggak?
Tadi lihat, Mak, ke depan.
Nggak ada apa-apa.
Mak, tanah emak mau dijual?
Emangnya kenapa? Lu mau beli?
Hah? Kalau lu mau beli gua jual.
Midah mah gak sanggup, Mak.
Soalnya tadi ada yang lihat.
Diukur sama Pak Muhyiddin.
Ini harus diselesaikan.
Biar tidak munculnya daripada hoax.
Mamat, mau ke mana?
Jangan main mamat-mamat aja.
Ini pun termasuk.
Terhadap daripada.
Pak RW teh mau inspeksi.
Pak Muhyiddin lagi ngukur.
Yang di sebelahnya tanahnya Maipa.
Pak Muhid mau gadai tanah.
Sampean jangan ngomong sembarangan.
Daripada adanya khawatir.
Nah, itu geger.
Daripada adanya geger.
Daripada Maipa dan Bang Muhid.
Sebagaimana.
Terukurnya daripada tanah Maipah.
Pak RW teh takut geger.
Bang Muhid salah ngukur tanah Maipa.
Tidak mungkin, Mida.
Ini.
kita akan ke tanah
Habis ketiban.
Turun.
Kenapa
apa masih hampir bisnisid

Bayarnya jam-jaman.
Palingan kita juga cuma sebentar.
Lu mandi aja lama, apalagi belanja.
Enggak, gue mandi gak lama.
Takut ada yang penting.
Tuh, Oma kan.
Halo, assalamualaikum, Mama.
Kalian udah sampai di mana?
Udah sampai mall kok, Oma.
Baru selesai parkir.
Si Indri udah marah-marah tuh.
Kita juga udah tahu kan tempatnya.
Emang lu tahu tempatnya?
Itu namanya ilmu untuk menenangkan orang.
Udahlah, lo gak bakal paham.
Ilmu menenangkan orang.
Itu namanya ilmu meresahkan orang.
Ntar kalau kita lama di dalam gimana?
Gua kira lu ada kenalan.
Eh, bahas dong.
lo jangan deh
Tadi ada di kebun ini.
Saya sempat nanya sama Pak Muhyiddin.
Cek ke dalam.
Ah, siap, Pak RW.
Tapi ntar aja ceritain deh.
Ada yang denger lagi ntar.
Gak ada siapa-siapa kok.
Iya, nggak ada siapa-siapa.
Udah.
Lah, gua kan ke sini nyari Indri.
Katanya tadi ke rumah emak.
Iya sih, tadi memang dia ke sana.
Tapi dia terus pulang.
Berarti Indri pergi sama kakak kakaknya, Mak.
Andri sama Indra itu pergi ke mall.
Udah, tadi Mina telepon tapi nggak bisa.
Jangan-jangan beli pulsa ya?
Kali ya.
Mak, kalau beli pulsa itu nyebrang jalan loh, Mak.
Kita susul yuk, Mak.
Bentar ya, Mina ambil dompet dulu ya.
Kunci pintunya dulu.
Drive. Ya. Mak. Mak. Lu pada lihat si Indri nggak? Tadi lihat, Mak, ke depan.
Emang ada apa, Mak? Nggak ada apa-apa. Mak, tanah emak mau dijual. Memangnya kenapa? Lu mau beli?
Hah? Kalau lu mau beli gua jual. Midah mah nggak sanggup, Mak. Ngapain lu nanya? Soalnya tadi ada yang lihat.
Diukur sama Pak Muhyiddin. Hah? Hah? Kebangetan Susi Muhid. Selalu cari perkara dia sama gue dia.